Langsung aja ngasih surat apalah itu ke pengadilan agama, langsung aja kita cerai, langsung aja kita semuanya kelar.
Mas ngerti kalau kamu nggak ngerti agama. Maksud Mas itu kita pisah rumah dulu.
Kita tidak bisa buru-buru mengambil keputusan yang berat.
Biar di antara kita masih ada waktu untuk berpikir.
Dengar ya mas, buang-buang waktu harus pisah rumah.
Terima kasih banyak Pak Fuad. Terima kasih semuanya. Terima kasih semuanya. Terima kasih semuanya.
Kami permisi dulu.
Lu tega amat sih lu bikin konsep kayak beginian buat gua.
Cathy sang primadona, cai.
Lu gak ada yang lain yang up to date dikit gitu loh.
Ini norak tau.
Aduh, emang sih gue juga sadar emang agak norak.
Tapi yang penting kliennya suka.
Lagian kan modelnya juga norak.
Jadi cocok tau.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Gue sebagai seorang sahabat lu juga gak mungkin gue ngejerumusin lu.
Lu mau dibikinin nenek-nenek yang bener aja.
Gue masih cantik kayak gini, cuy.
Kalau gitu gue dapet ide.
Ambil videonya, muka nenek-neneknya gak usah kelihatan, giginya aja yang kelihatan.
Nih, gitu. Ya gitu. Ya kan? Giginya doang. Kayaknya cocok banget tau.
Tuh nggak kelihatan. Giginya coba, coba, coba.
Yaudah, cocok tau.
Oke, gue sahabat lo, tenang aja.
Lu dari kemarin lu diem diem aja lu ya.
Sekarang lu bales kayak begini ya sama gue ya.
Lu belum lihat kayak pisang primadona kalau blebeb-blebeb mendarah daging mendidih.
Dio mana? Udah berangkat sekolah?
Yang harusnya dipertanyakan itu bukan Dio.
Kenapa sampai jam segini malah belum berangkat ke kantor, sayang?
Masih santai-santai ngeliatin handphone.
Lele gak penting.
Adriana males ke kantor takut ketemu Be.
Ya ampun, Adriana.
Kamu tuh harus tetap nunjukin ke Be.
Kalau kamu datang ke kantor, tetap kerja, manis, tampil secantik mungkin.
Supaya Be galau dengan keputusannya.
Yang mau ninggalin kamu jadi gak jadi.
Jadi Be sadar.
Kalau kamu itu susah untuk ditinggalkan.
Masih muda, pinter, cantik jelita.
Malah lagi ngeleprek kayak gini.
Ma, tapi masalahnya Adriana kan gak mau balikan lagi sama Be.
Gak mau balikan lagi.
Kamu gak usah kayak gitu deh, Adriana.
Ini justru kesempatan emas buat kamu.
Untuk nunjukin kalau kamu itu worth to fight.
Jadi dia kalau mau ninggalin kamu tuh mikir.
Wanita seperti kamu.
Itu harus dipertahankan, bukan ditinggalin.
Jadi kan kamu pengorbanannya gak sia-sia.
Apa yang udah kamu perbuat selama ini.
Lagi pula kamu tuh belum dapat apa-apa.
Mau jadi apa?
Nah, kalau soal itu mama gak perlu khawatir.
Adriana akan tetap.
Tetap kerja di situ.
Dan kita uang yang kita punya udah cukup.
Kita tetap masih bisa kerja di situ.
Karena saham yang kita punya.
Di perusahaan itu sama besarnya, Ma.
Dan Mas B gak bisa mecat Adriana seenak jidatnya.
Mas B gak bisa mecat Adriana seenak jidatnya.
Tapi kamu juga belum punya apa-apa, Nak.
Apa yang kamu punya?
Bahkan kalau bisa kuasain semuanya.
Kalau dia udah bertekuk lutut.
Kamu udah bisa kuasain dia dengan sebaik baiknya.
Apa yang gak dia kasih?
Be akan semuanya kasih ke kamu.
Ya, Ma, ini udah lebih dari cukup kok, Ma.
Bersyukur aja lah, Ma.
Sekarang pengorbanan kamu untuk Boy juga sia-sia kan?
Kamu nikahin aki-aki terus gak dapet apa-apa.
Kalau kamu tetap ngotot teguh dengan pendirian kamu itu.
Dengan mudahnya melenggang sama Boy.
Enak dong dia.
Izin sama papi.
Soalnya kan sekarang udah gak ada Mama Adriana yang rempong.
Wah, dia bisa berduaan deh.
adriana ga bisa dapetin siapa

Gak apa-apa juga sih kalau mau kayak gitu.
Nah, kalau soal itu tuh, mah.
Adriana jadi berpikir, mah.
Adriana gak akan biarkan hal itu terjadi, Ma.
Reva malah makin deket dan pacaran sama Boy.
Itu nggak boleh terjadi.
Gak akan
Tapi kalau misalkan Adriana jadi mohon-mohon sama Mas B kayak.
Adriana udah ngeludah.
Adriana jilat lagi lu udah.

Ya nggak mau juga lah, Ma.
Gengsi lah sebagai perempuan.
Sayangku, anakku yang cantik jelita.
Gak ada juga yang nyuruh kamu kayak gitu.
Kamu tetap bersikap sangat baik sama Boy.
Yang smooth aja.
Jadi kelihatannya main cantik yang halus.
Perhatian ya kan sama Be.
Nurut ke kantornya be.
Tampil secantik mungkin.
Bikin dia galau dengan perasaannya bahwa.
Duh sayang ya.
Kalau kamu udah bisa kuasain pikirannya Be seutuhnya.
Otomatis kamu bisa kuasain semua harta Be.
Dan kamu juga bisa tetap sama Boy.
Tuh sekarang lebih baik kamu cepetan dandan.
Yang cantik kalau perlu ke salon dulu.
Jangan kumal rambutnya kayak gini.
Kayak nggak cuci rambut.
Kalau nggak mama yang keramasin kamu.
Kalau enggak, nggak usah pergi.
Mendingan di rumah aja.
Pakai sepatu high heels ya.
Kalau pendek gak enak dilihatnya.
Allah. Langsung aja.
Surat apalah itu.
Agama langsung.
ada yang nggak nggakoi je furqat sekali
Kelar.
Mas ngerti kalau kamu nggak ngerti agama.
Maksud Mas itu kita pisah rumah dulu.
Kita tidak bisa buru-buru mengambil keputusan yang berat.
Biar di antara kita masih ada waktu untuk berpikir.
Denger ya, Mas.
Buang-buang waktu harus pisah rumah segala.
Lebih baik kalau mau cepat dikelarin.
Ya udah silahkan kita kelarin semuanya.
Kita cerai udah kelar kan, Mas?
Nanggung cuma pisah rumah.
Kelamaan buang-buang waktu.
Kenapa aku nggak bisa konsentrasi?
Hanya Adriana yang ada dalam pikiranku.
Kenapa aku harus mencintai Adriana?
Kok saya jarang lihat.
Kamu di kantor.
Saya kan cuma staf kecil.
Jadi kita jarang bertatap muka, Bu.
Udah punya istri belum?
Saya belum nikah, Bu.
Pacar punya nggak?
Gak punya, Bu.
Gak punya pacar juga.